Ya, apakah dana yang dikeluarkan oleh pemerintah untuk parpol nih, apabila dana parpol tersebut nominalnya di
Nah, nanti efisien mungkin, itu efektif apa tidaknya mungkin Mbak Almas bisa menggali lebih dalam.
Untuk apa nih? Untuk memperbaiki partai atau Sesuai dengan
Berantas korupsi atau.
Kalau soal korupsi ya tentu gini, korupsi itu kan faktornya tidak tunggal ya.
Tidak hanya soal karena biaya politik yang tinggi, tidak hanya soal oh kampanye di pemilu legislatif.
Atau pemilu kepala daerah membutuhkan biaya yang tinggi, sumbangan kepada partai butuh biaya yang tinggi.
Tapi ada faktor-faktor yang lain, misalnya soal integritas calon, kemudian soal apakah sekarang penyelenggara negara.
Yang tersangkut kasus korupsi sudah divonis yang menjerakan, yang berdaya cegah, itu kan juga perlu dilihat.
Jadi kalau kemudian nanti dana dari negara untuk partai politik dinaikkan, ya tidak serta-merta kemudian akan.
Menghilangkan korupsi oleh kader partai politik karena ada faktor-faktor yang lain.
Jadi pembenahannya tidak hanya soal partai politiknya saja, ini hanya satu faktor.
Tapi apakah akan efektif membenahi partai politik? Kalau saya menilainya akan sangat efektif begitu ya.
Karena partai politik kemudian dari yang awalnya mau melakukan pendidikan politik untuk kader, untuk masyarakat.
Awalnya tidak punya dana, tapi kemudian negara sekarang mendanai dengan lebih proporsional.
Jadi mereka bisa mengadakan kelas-kelas pendidikan politik baik itu untuk kadernya maupun untuk masyarakat.
Tentu saja ini harus diikuti dengan regulasi yang lebih komplit.
Jadi tidak hanya berbicara soal kenaikan bantuan negara kepada partai politik.
Nah, regulasi lebih konkretnya itu gimana, Mbak?
Pertama, kalau dalam kajian kami soal penggunaan, soal belanja ini sangat penting.
Harus dialokasikan untuk pendidikan politik. Pendidikan politik itu juga harus diperjelas.
Kalau sekarang kan partai politik mengartikan sendiri-sendiri ya, pendidikan partai politik itu, pendidikan politik itu seperti apa.
Nah, nanti ke depannya harus ada misalnya soal pendidikan politik.
Perempuan, bagaimana membuat suatu produk legislasi, bagaimana pendidikan soal anti korupsi dan sebagainya.
Kemudian yang kedua soal pencatatan dan pelaporan keuangan partai politik itu tadi. Sistem akuntansi.
Bagaimana transparansinya, dan yang terakhir yang penting juga.
Apa sekiranya yang perlu diterapkan, sanksi yang perlu diterapkan apabila partai politik tidak menjalani regulasi tersebut, pembenahan tersebut dengan baik?
Oke, nah berarti sekarang pertanyaan. Jadi seperti itu. Ada paket gitu ya, paket pembenahan keuangan partai politik. Nah,
Berarti pertanyaan akan lebih tepat kalau misalnya ditanyakan untuk para parpol di sini, baik yang pro maupun yang kontra.
Apakah sanggup dengan peraturan yang sudah ditetapkan atas regulasi tersebut, transparansi, terus kemudian juga pertanggungjawaban?
Kita bukan sanggup loh, kita mengharapkan. Kita setuju tuh dengan siapa Siti Zahra dan siapa Haris.
Siti Zuhro, ada 5 katanya.
Secara politis juga begitu, Mas?
Oh iya, satu adalah integritas parpolnya katanya. Kita setuju itu.
Dan kader-kader serta politisi-politisi yang ada dalam.
Betul.
Yang kedua adalah katanya undang-undang dan regulasi, terutama pengawasannya.
Yang ketiga adalah pola kerja, terutama diklat kadernya.
Yang keempat adalah profesionalisme keuangannya. Itu syaratnya katanya.
Dan kita setuju itu. Kita bukan hanya perlu uang, tapi kita setuju dan mendukung empat syarat itu.
Sebagai contoh nih ya, Gerindra dapat poin loh dari masyarakat transparansi keuangan sebagai partai yang paling transparan terbuka keuangannya.
Nah, semacam itu.
Yang dituntut itu bukan hanya terima uang, tapi juga ada transparansi keuangannya.
Tapi secara garis besar saya ingin katakan sekali lagi loh bahwa politik adalah pilar bangsa.
Pendidikan ada biaya untuk sekolahnya. Maka politik sekolahnya bukan sekolah kan, tapi partai.
Partai inilah yang harus dibiayai, tapi seperti kata Bang Tasistan tadi, proporsional dan diawasi.
Nah, kalau Bang Taslim melihatnya ada kendala
Ya, jadi begini.
Kan sudah berjalan Rp1.000 per suara.
Besar kecil ke depan tidak saja ditentukan oleh berapa besarnya bantuan pemerintah.
Tapi bagaimana kita bisa efektif dan efisien menggunakannya.
Saya kasih contoh konkret. Nasdem baru satu kali ikut pemilu.
Nasdem sudah punya apa yang disebut dengan Akademi Bela Negara.
Akademi Bela Negara itu kami biayai dari uang yang kami dapat dari pemerintah, yang Rp1.000 per kepala itu.
Tidak ada modal dari pihak lain? Cukup dong, Bang. Ada.
Tetapi salah satu dana utamanya dari situ.
Itu pendidikan berasrama 4 bulan untuk 512 anak dari seluruh Indonesia.
Sudah dua angkatan, kita irit-irit.
Masaknya sendiri. Semuanya serba sendiri dalam sebuah asrama di Pancoran ini.
Jadi menurut kalau saya berpikir, biarlah ini bergulir terus.
Pemerintah membantu sesuai dengan kemampuannya. Karena
Yang seperti kata Pak Sodi tadi, yang mau diurus oleh negara ini bukan cuma partai politik.
Nanti kalau ormas-ormas, kalau ICW juga perlu dibiayai, di mana lagi sikap kritisnya?
Tapi poin utama saya adalah bagaimana membuat partai kita ini partai modern, kritis dan konstruktif kepada pemerintah.
Artikulatif terhadap aspirasi rakyat, dan efisien, bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi saya lebih senang tergantung pada negara loh. Oke, jadi kalau misalnya dibiayai juga mengurangi. Oke.
Saya masih di Bang Taslim dulu ya, Mas Sodikin.
Kalau misalnya tadi Bang Taslim mengatakan ini ada korelasi antara pembiayaan dengan kritisisme dari partai masing-masing.
Kalau menurut kita iya.
Kalau misalnya praktek yang saat ini sudah atau kita tahu nih misalnya beberapa partai yang dibiayai atau pemodalnya ini merupakan satu atau beberapa pengusaha.
Nah, kalau misalnya dengan adanya pembiayaan dari negara tersebut, apakah ini juga berefek something gitu untuk para partai politik? Sekarang begini,
Ketergantungan partai politik itu sangat tergantung kepada integritas orang-orangnya.
Kalau kita dibantu lalu didikte, dan fenomena itu sekarang berkembang.
Saya kasih contoh aja, di Nasdem itu ada beberapa penyumbang besar yang juga pendiri partai.
Tapi kita bisa bertengkar dengan mereka, kita bisa berdebat dengan Surya Paloh, kita bisa berdebat dengan Yan Darmadi yang anggota One Team Press.
Yang mungkin sumbangannya jauh lebih besar dari saya.
Tergantung cara didik kita, tergantung motivasi kita berpartai.
Jadi yang paling penting menurut saya.
Sebelum dana pemerintah diminta lebih besar, partai ini ditata.
Proses rekrutmennya ditata.
Saya ulangi ya, kalau di Nasdem semua orang harus menandatangani pakta integritas.
Begitu dia menjadi terdakwa dalam sebuah peristiwa korupsi.
Tidak menunggu ada sidang dan segala macam, dia harus mengundurkan diri secara sementara.
begitu dia menjadi tersangkut begitu dia mulai disidang tidak juga menunggu keputusan yang lainnya
Begitu dia mulai disidang, tidak juga menunggu.
Putusan yang berkekuatan hukum tetap.
Dia sudah harus mengembalikan KTA Nasdem.
Itu berlaku di seluruh Indonesia. Dan sebentar, dan kita.
Dan kita membangun kultur politik baru.
Tidak ada uang satu rupiah pun kita rekrut kepada 20 ribu calon.
DPRD, kabupaten kota sampai RI.
Dan ada 100 sekian kepala daerah yang sudah jadi.
Mereka lah yang sekarang jadi juru kampanye kita.
Saya tidak bayar di Nasdem, saya tidak bayar di Nasdem.
Kita harapkan ini menjadi kultur baru.
Politik tanpa mahar.
Kita harapkan ini menjadi kultur.
Itu bisa membuat biaya politik menjadi kecil.

Apakah setuju? Ini bisa menekan adanya politik tanpa mahar yang selama ini sudah warawiri.
Gitu, sering sekali praktek ini Kalau bicara tadi tentang kesederhanaan.
Kami dilatih di Hambalang kok, tidur di situ.
Bicara integritas, kita juga bicara integritas.
Tapi
Kita bicara sistem.
Kita bicara sistem, mungkin benar tadilah ya.
Yang punya punya uangnya seperti itu.
Tapi ketika berpindah punya uangnya karakternya lain.
Perannya PT bagaimana?
Nanti partai itu diatur oleh pemilik uang.
Ya kan? Makanya itu tergantung integritas orang-orang yang mengelola partai. Seperti itu. Ya kan?
Nah, karena itulah maka kami beranggapan lebih layak.
Lebih pantas itu tergantung kepada negara.
Bukan kepada pemerintah.
Daripada kepada orang.
Sehingga partai nanti dianggap seperti.
Kita ikut kepada pemilik perusahaan itu.
Tapi tentu yang tadi harus ada profesionalisme.
Harus ada pengawasan ya.
Harus jelas pola diklat kadernya.
Kami prihatin loh, partai sekarang dikritik.
Tidak menjadi sekolah menghasilkan tadi menghasilkan presiden.
Karena dananya kurang, ya kan.
Jadi layak jika pemerintah mengocorkan dananya.
Sebagai pilar politik, tapi proporsional.
Dan diawasi dan profesional di kadernya.
Oke, kalau dari ICW Mbak Alma sendiri melihat apakah dana parpol ini efisien atau efektif nggak?
Menekan tadi politik uang yang biasa terjadi di kader-kader.
Kemudian juga apakah bisa mengkaderisasi sesuai dengan integritasnya yang dicita-citakan.
Tapi akan kita bahas setelah segmen berikutnya, Mbak Almas.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.